Kementerian Komunikasi dan Informasi telah mengirim draft peraturan presiden tentang media massa dengan platform digital.
Peraturan presiden ini akan diterbitkan karena melihat berkembangnya media dan platform digital yang tidak bertanggung jawab.
Dirjen Informasi dan Komunikasi Publik Kominfo Usman Kansong mengungkapkan hal ini saat editorial Talks Forum Pemred.
Dalam rangkaian Hari Pers Nasional 2023 di Medan, Sumatera Utara pada Rabu malam.
Regulasi ini digagas karena saat ini jumlah media digital pun tumbuh pesat hingga diperkirakan mencapai 70 ribu.
Namun jumlah ini memunculkan media dan platform digital yang tidak bertanggung jawab.
Mereka hanya mementingkan jumlah view semata tanpa memperdulikan prinsip kode etik jurnalistik.
Selain itu, banyak iklan hoax di media digital termasuk di media yang menjunjung tinggi kode etik jurnalistik.
Sejak Presiden menyatakan pentingnya regulasi platform digital.
Pada 2020, Forum Pamret telah menggodok draft, kemudian membahas dan menyerahkannya pada Kominfo.
Di Kominfo, draft regulasi platform digital dibahas bersama pemangku kepentingan.
Termasuk menerima masukan dari sejumlah perusahaan digital platform.
Draft Perpres ini telah disampaikan Kominfo ke Setneg guna memintakan izin prakarsa.
Perlu kehadiran pemerintah melalui regulasi untuk.
Mengatur ini untuk membentuk sebuah ekosistem bisnis media yang sehat, yang setara, yang transparan.
Maka kami nanti akan membahas lagi bersama teman-teman Dewan Pers, teman-teman pers.
Teman-teman platform juga dengan kementerian dan lembaga lain yang terkait.
Kita harapkan ada regulasi yang mengatur bagaimana relasi media dengan digital platform yang masuk sebagai news aggregator misalnya ya, yang kemudian sedikit mengacak-acak industri yang sebelumnya sehat. Ini Presiden menyampaikan di
Tahun 2020 dan ini sudah.